Presiden Joko Widodo akan melantik Dewan Pengawas KPK.
Bersamaan dengan Komisioner KPK periode 2009.
Pada tanggal 20 Desember mendatang.
Presiden mengaku telah mengantongi beberapa nama calon Dewan Pengawas KPK.
Ini disampaikan Presiden saat bertemu dengan para wartawan.
Di Hotel Novotel Balikpapan, Kalimantan Timur.
Presiden Jokowi sudah menerima beberapa usulan nama calon Dewan Pengawas KPK.
Mereka berasal dari berbagai kalangan dan profesi.
Seperti hakim, jaksa, mantan komisioner KPK.
Serta ekonom, serta ahli pidana.
Namun Presiden belum memutuskan nama yang akan dipilih.
Untuk kemudian dilantik pada tanggal 20 Desember mendatang di Istana Negara Jakarta.
Dari usulan nama yang masuk, hanya akan ada 5 yang dipilih Presiden menjadi Dewas KPK.
Pengawas. Ya, nama-nama sudah masuk, tapi belum kita finalkan, karena kan hanya diambil 5. Ada dari hakim, ada dari jaksa, ada dari mantan KPK.
Ada dari ekonom.
Ada dari akademisi.
Ada dari ahli pidana. Ya kira-kira itu. Makin berkerut, Pak, lama-lama.
Namanya nantilah, ditunggu sehari aja kok.
Nama-nama yang baik, nama yang baik.
Saya memastikan nama yang baik.